Kebijakan ini akan diwujudkan jika pasangan nomor urut 02 itu terpilih pada Pilpres mendatang.
Dikutip dari detik.com, Sandiaga menjelaskan pembangunan infrastruktur akan menggunakan pendekatan selain utang.
Menurut Sandi, pembangunan infrastruktur bisa dilakukan dengan melibatkan sektor swasta.
Di sisi lain, tim kampanye nasional Joko Widodo Ma'ruf Amin meragukan janji cawapres Sandiaga Uno yang berjanji membangun infrastruktur tanpa utang.
Sekretaris TKN Jokowi Ma'ruf Amin Hasto Kristianto menilai produk OKOC.
Gagasan Sandi yang dijanjikannya saja tidak berjalan mulus. Ya, berpolitik itu bukan sekedar janji. Ya, kalau sekedar janji, tapi bagaimana komitmen memenuhi janji itu. Kita masih santun-santun aja ini. Mari kalau kita lihat OCOC, OKOC itu bagaimana yang kemudian ditinggal dan kemudian ternyata tidak diurus dengan baik. Ya untung Pak Anies kemudian.
Tapi kalau kita lihat ya tidak ada konsistensi di situ.
Jadi kalau sebagai sebuah janji, rakyat sudah tahulah mana yang bekerja keras, mana yang memenuhi janji, mana yang hanya sekedar sebagai lip service.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani mendukung rencana Sandiaga tersebut jika memang benar diterapkan.
Dikutip detik.com, Sri Mulyani menyebut membangun infrastruktur tanpa utang bisa dilakukan dengan skema kerjasama yang sudah disediakan pemerintah saat ini.
Selain itu, pembangunan infrastruktur tanpa utang juga bisa dilakukan dengan

Hal ini bisa dilakukan oleh pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Dikutip dari laman bappenas.go.id, total nilai investasi yang dibutuhkan untuk pembangunan infrastruktur 2015-2019 sebesar 4.769 triliun rupiah.
Apakah ide ini akan hanya berakhir pada janji manis yang sekedar bombastis atau justru malah janji manis yang memang realistis?
Kita akan mengulas dan menjawabnya bersama Mas Nizar Zahro, juru kampanye dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Terima kasih Mas Nizar sudah.
terima kasih assalamualaikum
Kemudian untuk menggali dari sektor ekonominya sudah ada rekan saya Bima Yudhistira, ekonom dari Indef.
Terima kasih Bima, kami juga masih menunggu.
Kedatangan dari tim dari Jokowi Maruf Amin, Pak Nusirwan Sujono yang kabarnya sudah tinggal sebentar lagi sampai ke studio kami di CNN Indonesia.
Tapi saya mau ke Mas Nizar dulu untuk menggali sebenarnya apakah ini janji yang sekedar janji yang bombastis saja atau memang sebenarnya realistis.
Tapi sebelum dijawab, Mas Nizar, kita kembali munculkan yuk apa sih yang dikatakan oleh calon wakil presiden Sandiaga Uno terkait dengan pembangunan infrastruktur.
Tanpa hutang atau minim hutang atau ya hutang tapi nggak bilang-bilang gitu mungkin kita lihat ya.
Pak Prabowo dan saya ingin insya Allah infrastruktur kita bangun juga segi-segi ekonomi lain dan infrastruktur itu tidak perlu membebani utang kepada bangsa.
Tidak perlu membangun infrastruktur, tidak perlu membebani utang kepada bangsa.
Insya Allah kita ingin negara kita terus membangun, tapi dengan pendekatan lain.
Infrastruktur bisa dibangun oleh sektor swasta dilibatkan dengan pendanaan jangka panjang, jangan sampai membebani seperti sekarang anggaran kita.
Ada dua hal. Yang pertama, pembangunan jangan sampai membebani anggaran kita dengan utang, dan kalau sekarang itu ini jadi antara kritik dengan optimisme.
Sekarang juga dikatakan membebani betul anggaran kita.
Mas Nizar, ini janji yang bombastis atau realistis?
Enggak, yang disampaikan Sandi itu sebetulnya kutipan dari Peraturan Presiden nomor 38 tahun 2015. Ya, bagaimana Presiden
Yang ditandatangani Pak Jokowi sendiri, kebetulan di perpresnya saya bawa, ya, kerjasama pemerintah dengan badan usaha dalam penyediaan infrastruktur.
Perpres ini ditandatangani oleh Pak Jokowi yang sampai hari ini dalam RPJMN itu masih terkontekstual.
Artinya ada di dalam RPJMN 2015.
Di mana di situ Bappenas sudah menyampaikan untuk membangun infrastruktur selama 5 tahun itu kita butuh.
Yang kedua, yang ada di APBN itu selama 5 tahun kita data di Bappenas itu adalah 2.000.
Ini yang tidak jalan.
Peraturan yang ditandatangani oleh Pak Presiden itu yang dikutip oleh Pak Sandiaga.
Bahwa infrastruktur itu tidak harus membebani APBN.
Kita lihat misalkan tol Trans Sumatera itu adalah.
Penugasan berarti full di biaya negara.
Sehingga sekarang kita tahu beberapa hutang BUMN kita khusus yang infrastruktur.
Yang kedua, Pak Sandi ingin menyampaikan bahwa kalau APBN itu kita gunakan secara baik.
Dari mikronya, artinya dengan mengurangi biaya-biaya yang dibagi dua ya.
Belanja langsung dan tidak langsung.
Biaya-biaya yang ada di kementerian itu yang double misalkan.
Atau juga biaya-biaya yang sudah rutinitas.
Itu bisa kita pangkas sehingga APBN kita menjadi.
Surplus, bukan defisit.
Kita tahu dengan setiap tahun Mas Bima sudah tahu kita selalu defisit.
misalnya dalam undang undang nomor dua belas tahun dua ribu sembilan
Itu alokasi pembiayaan anggaran kita.

Jadi satu adalah memperbaiki dari segi APBN-nya, mikronya.
Dari segi detailnya kita juga mengurangi terhadap pembiayaan belanja barang.
Tapi kita kembali ke khitoh daripada diskusi kita, Mas Nizar, tadi yang menjadi perbincangan publik.
Oke, kita tahu bagaimana APBN kita juga mungkin bleeding.
Mungkin terbebani dengan utang-utang infrastruktur misalnya.
Tapi ya dijanjikan oleh Mas Andi, boleh kita putar lagi yuk, diulangi lagi.
Apa slide yang sebelumnya.
Oke, tidak.
Kita bangun juga segi ekonomi lain, infrastruktur.
Tapi tidak perlu membebani utang kepada bangsa Indonesia.
Ini yang kemudian menjadi pro kontra.
Mungkin nggak sih kita membangun tanpa membebani utang kepada bangsa?
Seberapa mungkin nanti kita akan uji juga dari pihak petahana.
Kita akan break dulu Mas Bima dan juga Mas Nizar.
Usai jeda berikut ini kami akan segera kembali dengan pihak juga dari tim Jokowi Maruf Amin.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Oke, kita akan kembali berbincang kalau tadi kata Mas Nizar Zahro.
Tadi dari tim pemenangan Prabowo Sandiaga.
Sebenarnya sangat amat mungkin kita membangun infrastruktur tapi tidak berhutang.
Apakah ide dari Sandiaga Uno ini realistis?
Kita akan tanya juga dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Ada Pak Nusirwan Sujono, anggota penugasan khusus dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Yang banyak nih sehari-hari berkecimpung dalam memantau dan juga sama-sama mengikuti proses pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Terima kasih Pak Nusirwan sudah datang.
Untuk menjadi base apa namanya bantuan Pak Nusirwan untuk menjawab.
Kita putar lagi yuk.
Quote-nya Sandiaga Uno yang di awal.
Saya mau kembali bacakan supaya kita ingat terus apa verbatimnya yang dikatakan oleh Sandi.
Pak Nusirwan, kita lihat.
Pak Prabowo dan saya ingin insya Allah infrastruktur kita bangun.
Kita bangun juga segi-segi ekonomi lain dan infrastruktur itu tidak perlu membebani utang kepada bangsa kita.
Tidak perlu membebani utang kepada bangsa kita.
Jadi membangun infrastruktur.
Tapi tidak perlu membebani utang kepada bangsa kita.
jadi membangun infrastruktur
membebani utang kepada bangsa kita
Bombastis, realistis atau seperti apa?
Jadi tidak membebani bangsa itu harus dijelaskan utang itu utang siapa.
Ini harus dibedakan.
Kalau korporasi, BUMN itu korporasi.
Mereka pasti berhutang.
Tidak ada yang namanya perusahaan atau di swasta mana pun yang namanya investasi pakai duitnya sendiri itu tidak pernah ada di.
Di dunia maupun di usaha warung pun yang benar itu sebetulnya dia akan memutar dari pembiayaan lain.
Jadi kalau pinjamannya yang harus diklarifikasi dulu pengertian pinjaman atau utang. Oke.
Kalau utang dari APBN.
Saya sedikit tadi sebelum sampai ke sini.
Tadi saya mendengarkan bahwa penugasan pun itu membebani APBN.
Saya katakan sekarang salah.
Oh, itu pun salah?
Karena di dalam penugasan itu tidak menggunakan APBN.
Yang menggunakan APBN hanya dari sisi pembebasan lahan.
Dan itu prosentasenya dari 4.000 triliun itu hanya 3,5%.
Meskipun berekses pada.
Peningkatan utang di BUMN kan, Pak Nusirwan?
Tentu bahwa ini kan yang namanya sumber pembiayaan itu bisa berasal dari swasta, investasi.
Bisa berasal dari kerjasama tadi yang bisa disebutkan KPBU tadi.
Tapi juga ada porsi dari APBN. Baik.
Maka yang dikatakan tadi saya kembali kepada kalimat bahwa tidak membebani.
Tidak perlu membebani utang kepada negara.
Utang kepada negara, utangnya yang mana?
Kalau utangnya korporasi, utangnya swasta, itu tentu harus ada.
Ini bahasa politik atau bahasa teknis ini, Pak Nusirwan?
Nanti tanya sendiri.
Jangan nanyanya jangan ke saya.
Tapi tanya ke sini ini bahasa apa gitu.
Tapi saya perlu memperjelas mungkin dari Indef.
Pengertian hutang kepada bangsa.
Pada waktu dia 20 tahun yang lalu membangun, apakah itu dia dengan menggunakan APBN-nya?
Dia juga investasi.
Yang sekian besar itu di banyak jalan tol yang menurut data yang dia buat.
Buat ribuan kilometer yang membuat.
Apakah itu pembiayaannya dengan menggunakan APBN-nya China?
Jadi ini kata-kata yang tidak realistis.
Atau ide yang tidak realistis seperti kata Anda Pak Nusirwan tadi?
Kalau itu dengan menggunakan hutang, hutang yang mana dulu?
Oke, Mas Rizal jawab sebelum ke Bima.
Makanya saya jelaskan tadi Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2012.
Sudah jelas dalam lampiran di sini adalah penyertaan negara.
Misalkan berbicara infrastruktur itu hanya bukan jalan tol.
Ada juga listrik, bendungan dan lain sebagainya.
Dalam lampiran APBN sudah jelas bahwa negara memberikan hutang kepada HK 10,5 triliun.
Kepada PLN 6,5.
Ini PMN ya Pak ya?
Belum yang APBN APBN yang lainnya.
Otomatis berarti yang disampaikan oleh Pak Nusirwan tadi.
Buktinya dalam lampiran ini.
Ini satu yang saya ambil dalam Undang-Undang 12 tahun 2018.
Saya nggak biasa berbicara kalau tanpa data.
Saya katakan data ini ada data APBN.
Data yang kedua adalah RPJMN 2015.
Di sini kebutuhannya yang disampaikan oleh pemerintah sudah jelas bahwa BUMN itu mengeluarkan 1.066 triliun.
Dan dijelaskan itu juga mempengaruhi terhadap hutang hutang oleh BUMN.
Yang disampaikan oleh Pak Nusirwan tadi.
Memang ada dalam APBN bahwa untuk pengadaan tanah kita ada namanya lembaga bank untuk tanah.
Triliun kita bikin lembaga itu.
Itu adalah urusan negara.
Dalam Perpres 38 tahun 2015 pasal 14 jelas bahwa tugas pemerintah pusat dan pemerintah daerah adalah membebaskan tanah.
Sehingga kita membutuhkan namanya lembaga untuk pembebasan tanah.
Setiap tahun itu kita supply.
Yang jadi masalah di sini.
Yang disampaikan Pak Sandi.
Kita masih bisa menggunakan APBN yang lebih hemat lagi.
Tanpa membebani hutang terhadap negara.
Apakah ambisi infrastruktur, apakah tidak perlu membangun sehingga tidak perlu berhutang atau seperti
Makanya buku putih Pak Jokowi adalah RPJMN 2015.
Dari 5 tahun itu dia punya uang 2.122 dari kebutuhan 4.010.
Akan tetapi dari 233 proyek strategis nasional sampai hari ini.
Artinya rencananya salah, pengelolaan.
Artinya dari target RPJMN 2015-2019 itu kurang sampai separuh.
Data yang berbicara.
Yang kedua, apakah yang disampaikan Pak Sandi itu benar?
Saya katakan benar karena kita masih bisa mengkoreksi APBN ini.
Terutama untuk belanja meningkatkan untuk pendapatan negara.
Baik itu pendapatan dalam negeri.
Dan juga kita mengurangi belanja. Saya
Saya berkewajiban untuk mengembalikan.
Ini bahasa teknis ekonomi yang memang perlu sekali kita perdalam untuk membahas masalah ini.
Tapi saya juga berkewajiban memberikan insentif kepada masyarakat dengan bahasa yang lebih manusiawi.
Gitu kan, ini kan kita bicara mengenai utang.
Kebayangan kita gini, Pak Jokowi membangun infrastruktur luar biasa.
Akhirnya berimplikasi pada hutang yang meningkat.
Di sisi lain calon wakil presiden Sandiaga Uno mengatakan kita bisa membangun.
Tapi tidak perlu mengekses seperti yang Jokowi sekarang.
Mungkin apa enggak? Ini.
Ini ide politik atau ide teknis ekonomi sebenarnya?
Jadi harus dijawab dulu bahwa apakah betul pertama peningkatan utang pemerintah.
Yang sekarang digembor-gemborkan dalam 4 tahun terakhir itu.
Itu untuk infrastruktur dan seberapa besar.
Karena infrastruktur itu kan masuk dalam belanja modal di situ.
Faktanya yang paling tinggi kenaikannya ya itu adalah belanja barang salah satunya.
Dalam campuran utang yang diambil oleh pemerintah, mau dari bilateral, mau penerbitan SBN.
Itu yang naiknya cukup signifikan tidak untuk infrastruktur.
Meskipun utang terus meningkat.
Meskipun utang terus meningkat gitu ya.
Belanja pegawai itu juga kenaikannya cukup tinggi juga.
Nah, artinya harus diklarifikasi bahwa kenaikan utang ini sekaligus mengklarifikasi dari Bang Sandi gitu ya.
Bahwa kenaikan utang pemerintah tidak selalu berkaitan dengan penambahan infrastruktur.
Itu satu hal.
Tapi di hal yang lain betul apabila ketika pemerintah uangnya tidak terlalu besar.
Maka penugasan terhadap BUMN, nah ini beda soal lagi.
Maka yang keluar di situ adalah BUMN dipaksa atau katakanlah BUMN didorong untuk mencari pembiayaan sendiri.
Nah, di situ kita melihat dua hal.
Yang pertama utang pemerintah, yang kedua adalah utang dari BUMN.
Ini dua hal yang berbeda.
Bumn bisa dianggap utang negara juga nggak, Bima?
Atau enggak ini utang korporasi? Korporasi.
Korporasi profesional. Makanya berbeda.
Oke, ini juga masyarakat harus paham, Pak.
Karena dianggap BUMN juga bagian dari negara sehingga utang BUMN juga menjadi beban bapak-bapak kita semua negara gitu.
Betul ya. Jadi harus diklarifikasi begitu. Oke.
Kemudian ketika sekarang yang menjadi permasalahan ya.
Pemerintah yang selalu mengklaim utang untuk infrastruktur.
Itu pertama masih mengalami defisit anggaran, walaupun defisit anggarannya harus diakui mengecil sekarang.
Yang kedua, kemudian kalau misalkan ditunjuk BUMN suruh menjalankan infrastruktur.
Maka BUMN pun menghadapi tantangan.
Saya nggak bilang ini masalah dalam jangka pendek, tapi tantangan dalam jangka panjang. Ya.
Sekarang bagaimana soal cash flow dari BUMN, ya, terutama BUMN karya.
Ini ada permasalahan. Jadi yang Bang Sandi mau kritik apakah yang APBN-nya atau kemudian yang utang pada BUMN.
Oke, kita start dari zero dengan kondisi saat ini, dengan kondisi APBN, dengan kondisi pembiayaan infrastruktur saat ini.
Mungkin nggak ide itu direalisasikan?
Dengan target pembangunan, dengan kondisi APBN, dengan tingkat utang seperti saat ini yang sudah terjadi ya.
Kita dengan level saat ini misalnya Prabowo Sandi menang, mungkin nggak Prabowo Sandi memproyeksi infrastruktur?
Pembangunan infrastruktur tanpa harus berhutang.
Jawabannya adalah untuk realistis dalam 5 tahun hampir dikatakan.
Pasti ada campuran utangnya. Problemnya adalah mungkin utangnya bisa ditekan dengan realokasi anggaran.
Realokasi anggarannya bagaimana?
Mungkin subsidi energinya dipotong masukin.
Ke pembangunan jalan tol bisa.
Yang kedua, banyak pegawai kemarin dikeluhkan Bu Sri Mulyani kebanyakan jalan-jalan ke Jakarta.
SPJ-nya jadi bengkak.
Itu kalau dikurangin secara signifikan, masukin infrastruktur ke daerah bisa mungkin dilakukan.
Nah, tapi satu sisi saya melihat bahwa kritik dari Bang Sandi itu maksudnya adalah swasta harus lebih banyak dilibatkan dalam proyek infrastruktur.
Nah, ini jadi kita harus memecah problemnya ke dalam beberapa segmen tadi.
Oke, sebelum ke Mas Nizar untuk menjelaskan lagi, tadi mengatakan bahwa ini sebenarnya tidak realistis.
Tapi mungkin saja kata Bima bisa direalokasi uang-uang yang untuk lain bisa dimasukkan ke belanja infrastruktur untuk bisa merealisasikan janji mimpi infrastruktur. Yang selama ini Mungkin nggak, Pak?
Yang selama ini dilakukan sebetulnya itu.
Bahwa PKBU, kemudian dengan menggunakan investasi langsung. Itu sudah dilakukan. Ya, dari SBY.
Nah, kemudian dengan sumber pembiayaan dengan suku, dengan melepaskan bond.
Itulah skim yang sekarang dilakukan.
Maka tadi saya bantah bahwa penugasan di Sumatera itu pakai APBN.
Tidak ada unsur APBN-nya.
Itu capaian sebetulnya besaran yang seharusnya bisa digunakan untuk pembiayaan berdasarkan APBN.
Malah justru tidak mencapai.
Maka penugasan itu adalah skim atau cara untuk pembiayaan yang tidak membebani APBN.
Itu sudah dilakukan sebenarnya.
Proyek-proyek yang dilakukan tidak menggunakan APBN.
Sebutkan kepada saya, itu hanya sebagian yang di Solo 3 tol itu, yang sebagian dari APBN yang itu pun belum selesai.
Tapi sebagian besar dari mulai yang utara ini semua adalah.
Meskipun lagi-lagi kita ketahui utang korporasi BUMN dalam hal ini terus meningkat.
Bahwa itu kalau.
Itu tidak pernah jadi beban negara meskipun ada PMN tadi yang cukup besar gitu kata Mas Nizar.
Perbandingan antara PMN.
Ini PMN yang tahun sekarang.
PPMN yang kemarin katakanlah itu berapa?
Such a big money, Pak. Ya, tapi
Tapi dari sekian yang dihasilkan secara real.
Fisik yang sudah terbangun dibandingkan dengan PMN yang disetorkan.
Ini kan pembiayaan apa namanya.
Penyertaan modal negara.
Dengan fisik infrastruktur yang terbangun.
Trans Jawa, kemudian dermaga, bandara dan sebagainya.
Bahwa pembangunan infrastruktur itu kan bukan hanya tujuannya untuk membangun infrastruktur.
Tapi dia untuk menggerakkan ekonomi.
Untuk memberikan pendapatan pula kepada pertumbuhan ekonomi di daerah maupun nasional.
Apa sekarang pertanyaannya tidak dibangun?
Tapi tadi dijamin bangun, tapi tidak dengan, nah, saya nggak ngerti.
Tadi sudah dijawab bahwa tidak mungkin. Nanti Mas Nizar akan kasih.
Saya kasih kesempatan untuk membantah dan juga menjawab.
Kalau utak atik gatuk gitu misalnya, nggak mungkin utang sama sekali itu.
Menurut saya tidak bisa.
Besarnya kewajiban untuk membangun infrastruktur.
Karena kita sudah terlambat lama.
Sudah 20 tahun lebih telat dibandingkan yang lain.
Itu kan butuh pembiayaan.
Pembiayaannya dari mana?
Baik, kita akan tanya Mas Nizar.
Apakah tidak membangun sama sekali sehingga tidak berhutang?
Atau bagaimana caranya gitu?
Supaya kita masyarakat ini kan kita adu gagasan mengenai utang.
Utang terkait infrastruktur.
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami. Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno.
Katakan kita bisa membangun tanpa utang yang membebani negara. Kata Pak Nusirwan nggak mungkin. Kata Bima tadi ya mustahil.
Dengan uang sendiri. Caranya gimana, Mas Nis? Makanya saya harus menjelaskan secara detail.
Harus ada pembedaan di APBN.
Kalau APBN itu kayak infrastruktur yang dilakukan oleh Kementerian PUPR.
Itu sudah ada program-program reguler yang mereka bangun.
Kemudian Kementerian Perhubungan juga ada program-program untuk pendirian bandara-bandara baru.
Walaupun ada beberapa bandara baru yang sampai hari ini belum dibangun dari 15 bandara yang mereka target.
Ini yang khusus APBN.
Yang disampaikan Pak Nusirwan tadi.
Bahwa kita selalu menggunakan.
Komponen SBN ya.
Kemudian komponen hutang pinjaman luar negeri.
Itu sudah ada catatan.
Dan kita menyetujui itu.
Akan tetapi itu kan tidak juga digunakan sebagai infrastruktur juga.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Bima tadi.
Hanya untuk belanja barang atau juga belanja modal.
Contoh dalam RPJMN disampaikan bahwa PLN akan membangun 35.000 MW ya, megawatt.
Itu membutuhkan dia punya uang 250 triliun.
Kalau selama 5 tahun dia bangun 35 ribu megawatt.
Dia butuh investasi 339 triliun.
Makanya dia berhutang.
Dengan menerbitkan surat misalkan.
Atau juga mengambil pinjaman luar negeri.
Jadi saya pikir contoh yang disampaikan Pak Sandi.
Mungkin Pak Sandi ingin menjelaskan.
Dia pernah membangun listrik di Situbondo itu tanpa hutang.
Tapi dia juga menggunakan PKBU misalkan.
Perjanjian kerjasama dengan pemerintah atau dengan para swasta yang lain.
Ada beberapa proyek proyek strategis nasional yang memang harus menjadi kewajiban kita.
Yang menjadi kewajiban pemerintah pusat dengan program regulernya.
Dengan pemerintah daerah dengan APBD-nya.
Ada yang pakai BUMN, ada yang pakai swasta.
Yang kita maksudkan itu, Pak Nusirwan.
Sampai hari ini dari RPJM itu.
Dari target 5.000.
Itu yang kita kritik.
Swasta hanya 1.666.
Berarti pelibatan swasta dalam proyek-proyek infrastruktur sendiri tidak maksimal.
Kita akui kalau APBN sudah kita akui 2215.
Yang BUMN kita akui.
Tapi yang dari swasta sampai hari ini belum kelihatan.
Sebelum kita akan masuk bagaimana pelibatan swasta dalam pembangunan infrastruktur.
Untuk bersama-sama tanggung renteng dengan negara.
Saya mau ke Bima dulu.
Ya, ini tahun politik.
Tahun membuat janji.
Bagaimana sih kita mendudukan persoalan utang ini sebenarnya?
Kalau kita bicara utang itu seberapa haram dan halal sebenarnya utang.
Ketika bicara dan disambungkan dengan konteks politik sebenarnya.
Terutama terkait dengan infrastruktur ini.
Iya, ya kan kasarnya kan sekarang kan kita berada dalam titik ekstrim ya.
Yang satu ada yang bilang utang haram ya.
Rupiah utang tapi bisa bangun infrastruktur gitu ya.
Kemudian yang satu lagi.
Sesuai undang-undang keuangan negara gitu kan.
Ini kan dalam titik ekstrim.
Coba kita ke tengah.
Titik tengahnya gimana?
Titik tengahnya kita harus bilang kepada masyarakat.
Utang tidak bisa hanya dilihat dari sisi nominalnya.
Banyak negara sekarang yang sudah nggak pakai lagi itu yang namanya debt to GDP.
Tapi bagaimana bisa melihat misalkan.
Bagaimana utang bisa mengenerate pertumbuhan ekonomi.
Nah, ini juga jadi kritik terhadap Pak Jokowi.
Situasi global memang berubah.
Saya bilang utang ini adalah utang pemerintah.
harusnya utang yang besar berkorelasi dengan pertumbuhan ekonomi
Korelasi terhadap pertumbuhan ekonomi.
Kemudian yang kedua juga.
Bagaimana kemudian utang itu bisa produktif.
Nah, di sini perdebatan baru lagi.
Kalau misalkan utang itu diklaim untuk infrastruktur.
Seberapa besar infrastruktur masyarakat harus diberi detailnya.
Karena sekarang faktanya dari APBN itu.
Yang kenaikannya tinggi bukan belanja modal infrastruktur kok.
Ya, tapi itu belanja barang.
Dan habis untuk belanja-belanja yang rutin.
Di situ kan yang jadi catatan kita.
Ya gimana ekonomi kemudian hanya dibilang utang untuk infrastruktur.
Faktanya tidak begitu.
Kemudian yang ketiga, kita harus lihat juga.
Bagaimana kemudian utang berkorelasi dengan ekspor.
utang berkorelasi dengan ekspor
Artinya ada penerimaan yang langsung tidak langsung itu naik.
Jadi sebenarnya utang itu dalam konteks realistis gitu ya.
Kehidupan bernegara dalam misi misi pembangunan dengan sekian janji politik.
Terutama di tahun politik ini.
Memang utang itu tetap menjadi hal yang sangat diperlukan.
Sebenarnya atau bukan sesuatu yang haram sama sekali gitu.
Tidak haram sama sekali.
Semua negara itu punya utang.
Bagaimana utang itu dikelola.
bagaimana utang itu dikelola
Yang kedua adalah memperlihatkan bahwa situasi global sekarang kurang bagus.
ini kita ekonomi lagi baru
Melihat tadi apa namanya verbatim quote-nya dari Pak Sandi itu bahasa politik atau bahasa ekonomi sebenarnya?
Ya, sebenarnya dia pengen mengkritik.
Tapi karena verbatimnya hanya sepotong-sepotong.
Ya, sehingga masyarakat jadi bingung juga.
Apakah utang BUMN-nya yang dibeginikan atau utang APBN-nya?
Dan caranya jangan cuma kasih proyek satu-satu contohnya.
Ini pernah dibikin sama swasta dari era SBY.
Bisa bilang begini.
Proyek-proyek infrastruktur sekarang, skema-skemanya, mau bilang KPBU dulu namanya PPPP.
Itu dari zaman SBY itu udah ada.
MP3EI itu adalah infrastruktur SBY.
Sekarang nama-namanya aja yang dirubah di Jokowi.
Itu kan maksudnya kan sebenarnya kita debatnya sama tuh dari lama seperti itu.
Bukan saya lah yang mengatakan.
Bukan maksud saya ada perdebatan.
Semaksimal mungkin pengendalian makroekonomi akan diatur.
ini saya yang perlu
Meskipun jatahnya dari parlemen masih banyak gitu.
Kita sekarang adalah di antara negara.
G20 itu paling kecil.
Bahwa benar bahwa ide nama-nama PKBU dulu adalah PPP dan sebagainya sejak zaman Pak SBY.
Hanya bedanya dahulu belum diwujudkan, sekarang diwujudkan.
Saya setuju bahwa mungkin ada perubahan istilah boleh.
Tapi mekanisme skim untuk mengatur pembiayaan tidak dengan APBN memang dulu sudah diidekan.
Hanya bedanya pada saat era Pak Jokowi itu diimplementasikan.
Era Pak Jokowi sekarang.
Maka pada saat kondisi.
Ekonomi global menimpa pada periode 2015-2018.
Ini speed menggunakan mekanisme yang dibuat pada masa lalu digunakan sekarang.
Menjadi tidak klop.
Karena pembiayaannya cukup besar harus dikeluarkan.
Maka pertanyaannya kok pertumbuhannya tidak korelatif?
Cuma 5, sekian katanya begitu.
Karena belanjanya salah alokasi katanya.
Nah, beda kalau yang ide yang dahulu itu langsung diwujudkan.
Nah, kondisi ekonomi globalnya maka akan korelatif.
Antara pertumbuhan ekonomi dengan apa yang dikeluarkan.
Kalau sekarang kondisi global kayak begini,
Nggak matching, nggak korelatif.
Yang menjadi salah satu kritik adalah bagaimana pelibatan swasta.
Sebenarnya dalam tanggung renteng untuk sama-sama.
Sehingga pundaknya Pak Nusirwan dan Pak Jokowi nggak terlalu berat membangun dari infrastruktur ini.
Itu yang sudah dilakukan.
Apa yang sudah dilakukan dan apa kritiknya kita akan bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Tapi Mas Nizar, gimana Anda melihat?
Oke, kontribusi swasta di dalam pelibatan sehingga pundaknya Pak.
Dari beberapa kritikan kita.
Dari beberapa kritikan fraksi Gerindra ke Kementerian Keuangan.
Hampir 4 tahun sudah ada hasilnya.
Salah satunya keseimbangan primer kita semakin mengecil.
Jadi 20 triliun dulu sampai 83.
Kemudian penerimaan perpajakan sudah mencapai terhadap APBN.
Berarti konsep konsep yang disampaikan oleh fraksi Partai Gerindra kepada Kementerian Keuangan sudah mulai dilakukan.
Salah satunya adalah bagaimana kita untuk belanja pemerintah pusat dengan belanja pemerintah daerah itu mengurangi belanja barang.
Sehingga itu bisa tersalurkan kepada infrastruktur.
Itu belum tuh, Mas.
Masih lebih banyak untuk itu.
Sekarang kita lihat laporan BPK dari 514 pemerintah kabupaten kota.
Itu memang jadi masalah kita menaun, tapi.
Bagaimana untuk meringankan beban utang swasta?
Anda lihat swasta sudah cukup berperan belum dalam membantu?
Sampai hari ini belum.
Apa yang membuat belum?
Karena tergantung kepada Pak Jokowi dari beberapa.
Apa yang salah dari skemanya Pak Jokowi, sistemnya Pak Jokowi?
Yang diberi tugas untuk menjawab itu ya, Mas.
Karena ada 225 proyek strategis nasional dari hari ini yang akan ditenderkan kepada swasta.
Atau juga pakai PKPU.
Itu kan sampai hari ini masih banyak belum jalan.
Saya katakan masih banyak yang belum jalan.
Tapi ada yang sudah jalan.
Salah satunya di bagian bandara.
Kemudian juga tol atau juga tol yang reguler yang disampaikan.
Tapi umumnya BUMN masih menjadi garda terdepan.
Jadi garda terdepan.
Yang perlu menjadi.
Yang perlu menjadi catatan kita bersama.
Di mana pun yang namanya pihak swasta itu, Pak Indef.
Itu selalu berhitung dengan untung dan rugi.
Investasi itu tidak akan dia kosong kosongan begitu saja menerjuni sebuah sektor.
Karena kita ini telat.
Maka setiap hal yang seharusnya itu bisa.
Tadi kan beliau mengatakan.
Swasta sangat kecil.
Karena dia juga memilih mana yang bisa sektor yang bisa memberikan pengembalian yang memungkinkan dalam waktu rentang waktu yang cukup.
Kebanyakan semua itu sudah ditawarkan, tidak ada yang tampil.
Karena setelah dihitung.
Misalnya sekarang di ruas tempatnya kawan-kawan yang di Sumatera.
Apakah itu pihak swasta berminat?
Maka muncullah sebuah perintah penugasan.
Ini tidak bergerak-bergerak.
Jadi tidak usah kita ragukan lagi lah.
Jadi memang sudah diajak, sudah diberikan.
Investasi itu tidak semudah yang kita bayangkan.
Nggak usah jauh-jauh.
Rekan saya ini kan cukup mampu untuk melakukan apa saja.
Dia akan membuka.
Membuka lahan baru.
Dia pasti berhitung.
Kira-kira ini menguntungkan tidak?
Tapi kalau untuk bangsa dan negara.
Nah itu dia.
Kalau investasi swasta itu bahasa politik.
Kalau negara memang bisa berperan demikian.
Kalau investasi swasta.
Tapi itu mengganggu terhadap.
Kalau moderator tugasnya harus menyetop dialognya.
Apakah insentifnya kurang?
Regulasinya terlalu banyak.
atau apa yang membuat swasta tidak mau masuk
Sayangnya waktu kita nggak terlalu banyak.
Tapi Bima, apa yang membuat swasta nggak mau tanggung renteng nih ngurusin infrastruktur?
Menyumbang infrastruktur bersama Pak Jokowi dan Pak Nusirwan.
Ada beberapa masalah yang klasik ya.
Tadi saya setuju internal rate of return-nya nggak masuk gitu ya.
Artinya kita pisahin lah.
Untuk yang komersil.
Seberapa besar komersilnya.
Ini yang bisa ditawarkan nih.
Mungkin memang APBN harus tanggung sama APBD.
Kita bicara nih kenapa swasta nggak masuk yang komersil ini.
Yang punya untung tapi mereka nggak masuk.
Infrastruktur itu butuh pembebasan lahan yang cukup mahal.
Sudah dibantu oleh pemerintah.
Tapi kalau kita lihat.
Memang ada keterlambatan juga nih dalam mengurus pembebasan lahan.
Karena satu lahan itu bisa yang punya.
Banyak sekali nama gitu.
Dan ini ngurus akte ini.
Ini masih jadi problematika kita sendiri gitu ya.
Yang kedua insentifnya.
Tentunya kalau proyek ini sebenarnya keuntungannya jangka panjang sekali.
Bisa sampai 15 tahun.
Itu baru bisa balik modal misalkan.
Di situ pemerintah harus kasih gula-gula yang memang manis gitu ya.
Sekarang belum ada gula atau
Sudah ada beberapa insentif.
Saya nggak bilang tidak ada insentif sama sekali.
Rely on nggak?
Related nggak dengan
ya itu dia
Itu dia. Ini masih belum.
Banyak insentif fiskal sudah ditawarkan.
Tapi banyak swasta yang belum tertarik soal itu.
Jadi insentifnya mungkin harus dipertajam.
Kadang-kadang mereka nggak butuh PPh badan yang dinolkan.
Mungkin ada soal PPN-nya mungkin yang lebih pas untuk di tax holiday kan gitu ya.
Kemudian yang ketiga.
Ini permasalahan soal kondisi stabilitas kebijakan.
Nah, sekarang ini kan menjelang tahun politik.
Banyak swasta yang berpikir juga nih.
Kalau mau masuk ke infrastruktur.
Nanti kalau presidennya ganti.
Ataupun presiden yang masih sama.
Petahana menang lagi.
Jangan-jangan nanti ada kebijakan-kebijakan yang berubah. Nah,
Problem kepastian hukum ini yang bikin investor agak menahan diri dulu.
Yang keempat ini adalah kebijakan soal ekonomi dan makro kita yang kurang sehat nih.
Jadi mereka hold dulu untuk investasi yang beresiko.
Dengan kondisi saat ini.
Insentif regulasi keinginan presiden untuk terus membangun?
Ke depan akan lebih banyak.
Atau Anda lihat akan seperti gini aja?
Akhirnya negara Pak Nusriwan yang harus bontang panting gitu.
Harus ngurusin ini.
Saya ngelihatnya begini.
Singkat saja Bima.
Singkat aja, oke.
Sebagian besar masih dibiayai oleh utang.
Entah APBN ataupun kemudian BUMN.
Tapi porsi swasta tentunya ada peningkatan secara gradual.
Memang nggak akan pernah langsung instan naik. Baik.
Pak Nusirwan, terakhir 30 detik dari Anda.
Bagaimana meyakinkan swasta untuk mau berbagi beban dengan Anda dan Presiden?
Ya, tentu bahwa mau tidak mau.
Ayam sama telur itu harus ada yang memulai.
Nah, ini memang berisiko.
Berisiko, tapi saya melihat bahwa.
Apa yang sudah diputuskan Pak Jokowi untuk mengedepankan infrastruktur.
Itu adalah jawaban singkat untuk mengatasi berbagai soal kemandekan di berbagai lini.
Yang selama ini terjadi.
Jawabannya itu hanya dengan penyediaan kesiapan infrastruktur.
Nah, baik itu.
Berkaitan dengan keseimbangan perekonomian Jawa luar Jawa.
Menggali potensi ekonomi Nusantara.
Yang berkaitan dengan korelasi dengan ekonomi global.
Satu-satunya jawaban adalah dengan memulai infrastruktur untuk segera selesai.
Mungkin apa nggak membangun tanpa utang tadi?
Saya mengatakan tidak mungkin.
Hanya soal besarannya dan caranya.
Skemanya itulah yang diatur.
Tapi kalau saya hari ini mengatakan bahwa saya akan tes.
Kalau itu nol utang, ya berarti saya ingin melihat apa yang akan diperbuat.
Kita akan lihat nanti kita akan adu lagi.
Itu tidak akan demikian. Tidak akan dilakukan demikian.
Jadi tidak akan dipentokin gitu Pak ya?
Bahwa sekarang saya akan mengatakan bahwa sekarang posisinya masih 30-an persen dari GDP.
Saya hanya menggarisbawahi.
Oke, yang paling penting tidak mungkin.
Mas, yang penting jangan setelah membangun terus dijual.
Nah, oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya. Ini masyarakat akan menguji, akan melihat.
Kalau ini tadi yang berkaitan dengan yang dijual.
Yang jalan tol kan tidak mungkin akan dipindah ke negara lain ya.
Bandara sama dermaga tetap akan berada di Indonesia juga.
Yang nggak mungkin dipindah juga durasi kita nggak mungkin dipindah ke program selanjutnya. Kita sudah habis durasi di sini. Terima kasih Mas Nusirwan, terima kasih Bang Riza.
Terima kasih Bima atas perbincangannya.
Presiden Jokowi sudah akui belak-belakan pembangunan infrastruktur untuk kepentingan pemilu.
Cawapres Sandiaga Uno mencoba hargai kejujuran petahana, inilah indahnya demokrasi.
Tensi politik tidak terus menerus tinggi, justru rakyatlah yang layak jadi pemenang dengan banyaknya fasilitas yang diberi.
Demikianlah CNN Indonesia.
Prime News malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.